Tepat di hari peringatan Sumpah Pemuda, sejumlah elemen masyarakat terutama mahasiswa dan buruh hari ini kembali berencana turun ke jalan.
Rencana demo bahkan diagendakan digelar di sejumlah kota mulai dari Jakarta, Yogyakarta, Solo, Surabaya, dan juga Makassar.
Tuntutan seputar desakan agar Presiden segera menerbitkan Perpu untuk membatalkan revisi Undang-Undang KPK masih akan disuarakan dalam demo.
Kuda Jalan Merdeka Barat, Jakarta. Selamat siang Tika. Tika, bisa Anda jelaskan apakah sudah mulai berdatangan ini para aksi pengunjuk rasa yang datang ke depan Patung Kuda dan juga tuntutannya selain soal revisi Undang-Undang KPK ini, apakah ada tuntutan lainnya? Ya, selamat siang Iqbal dan juga pemirsa. Hingga siang hari ini di kawasan Patung Kuda Jakarta Pusat belum terlihat ada massa dari mahasiswa se-Jakarta yang akan menggelar demo di kawasan Patung Kuda Jakarta Pusat ini.
Dan memang demo yang rencananya akan digelar oleh mahasiswa bertepatan dengan Hari Sumpah Pemuda ini akan digelar sekitar pukul 1 siang.
Namun hingga siang hari ini kami melihat masa belum berdatangan, namun pengamanan dari aparat kepolisian sendiri juga telah dilakukan.
Dari mahasiswa yang akan turun pada hari ini menggelar aksi mereka di kawasan Istana Negara, tepatnya yang akan dipusatkan di kawasan Patung Kuda Jakarta Pusat ini ada beberapa tuntutan.
Di antaranya adalah mereka kembali menuntut agar Presiden Joko Widodo mengeluarkan Perpu untuk membatalkan Undang-Undang KPK yang telah disahkan oleh parlemen pada akhir September kemarin.
Di mana sebelumnya Undang-Undang KPK ini sebelum disahkan revisinya ini sempat menimbulkan polemik.

Dapat melemahkan kinerja dan fungsi dari KPK sendiri sebagai Komisi Pemberantasan Korupsi yang bekerja secara independen.
Dan memang tuntutan terkait revisi Undang-Undang KPK yang telah sebelumnya dilakukan ini setelah membuat mahasiswa sebelumnya pada akhir September kemarin turun ke jalan, tepatnya di Senayan.
Untuk agar revisi Undang-Undang KPK ini sendiri tidak disahkan.
Akhirnya disahkan dan pada hari ini mahasiswa kembali turun ke jalan untuk meminta Presiden mengeluarkan Perpu untuk dapat mencabut Undang-Undang KPK ini sendiri.
Dan memang ada yang berbeda dari tuntutan mahasiswa yang akan digelar pada pukul 1 siang waktu Indonesia Barat kali ini.
Karena di selain terkait menuntut presiden mengeluarkan Perpu, ada tuntutan lainnya.
Seperti mahasiswa akan menyerukan bela sungkawa mereka terhadap para pendemo yang turut menjadi korban.
Karena dinilai menjadi korban atas penanganan maksud kami aparat yang dinilai represif pada saat aksi demo yang digelar pada akhir September kemarin.
Serta mahasiswa juga kali ini akan menyuarakan pertanyaan mereka dalam aksi yang akan digelar pada siang hari ini di kawasan Istana Negara ini terhadap teman-teman mereka.
Atau mahasiswa-mahasiswa lainnya untuk mempertanyakan nasib mahasiswa-mahasiswa yang menurut informasinya masih diproses secara hukum oleh kepolisian dalam hal ini dari pihak Polda Metro Jaya.
Untuk pengamanan di tempat saya berdiri saat ini, yaitu di kawasan Patung Kuda, Jakarta Pusat.
Kami melihat di sini pengamanan ketat sudah dilakukan.
Jalan Medan Merdeka Barat, tepatnya yang lokasi Patung Kuda.
Aksi yang akan dilakukan pada hari ini dipusatkan di sini, jalannya sudah ditutup.
Sejumlah pengamanan dari pihak kepolisian juga sudah berjaga di sekitar lokasi.
Pagar dengan kawat berduri juga sudah standby di sini.
Serta mobil-mobil atau kendaraan taktis seperti water cannon, barakuda, juga kendaraan pengurai massa pun juga telah standby di sini.
Untuk mengawal atau menjaga keamanan dari aksi demo mahasiswa yang akan digelar pada siang hari.
Kami juga melihat kendaraan bus Transjakarta sendiri masih bisa melintasi untuk menurunkan penumpang di halte Monas depan Istana Negara.
Namun hingga siang hari ini ternyata sudah dialihkan.
Dan Anda bisa melihat kendaraan di belakang saya ini yang berasal dari Jalan Thamrin ini sendiri pun juga sudah dialihkan.
Mereka tidak bisa lagi melintasi kawasan atau jalan Medan Merdeka Barat.
Namun telah dialihkan menuju ke jalan sekitar seperti Medan Merdeka Selatan.
Dan juga budi kemuliaan.
Untuk sementara seperti itu, Iqbal.
Tika Bermau, produser lapangan CNN Indonesia, terima kasih.